Kita jangan jalan terus, kita harus duduk dulu sebelum telapak kaki kita tambah lebar.
Mama kan tahu kita mau main. Kenapa gak ngasih uang jajan ya?
Mama kan taunya kita mau main, bukan mau jajan.
Kan tadi dikasih jajan buat sekolah. Harusnya dikasih juga buat main.
Saya juga serius. Rosa butuh bantuan saya.
Tempat ini sudah nggak aman. Kita harus pergi dari sini.
Kamu dipanggil ke HRD.
Baru kerja 2 hari, belum tahu bakal betah apa enggak.
Dia bilang capek, tapi mau dijalanin terus.
Selamat siang, Pak.
Kalau ditanya orang, seperti tadi kamu nanya ke aku, Nana kerja apa?
Terus terang, aku agak malu jawabnya.
Tapi itu lebih enak daripada harus aku jawab.
Kalau Nana kerjaannya jadi copet.
Apa betul dulu kamu copet, ketangkep, dan dipenjara?
Waktu di interview, kenapa tidak bilang?
Karena gak ditanya.
Saya nggak pecat kamu, tapi sebaiknya kamu mengundurkan diri.
Kamu tunggu di sini sebentar.
Kamu pergi sama Lea.

Kalau Ubed nelpon lagi, nanti atau besok atau lusa atau kapan pun, nggak usah diangkat.
Rosa nggak ada.
Kita harus cari dia.
Ya.
Kok udah pulang?
Kok dibawa sendiri?
Supir nu biasa mawa angkot urang keur gering.
Itu pasti karena terlalu banyak duduk.
Kurang minum air putih.
Kan barusan sudah saya kasih tahu.
Berarti sudah nyaho sekarang mah.
Maksud orang bisa wae dia teh sakit pinggang karena sebab yang lain.
Dari mana orang HRD tahu kalau kamu pernah jadi copet, ketangkep, terus di penjara?
Yang tahu.
Kayaknya dia yang lapor.
Dia itu dulu teman saya.
Saeb itu teman sekolah, teman main, atau teman bisnis?
Masa nggak tahu?
Kan kamu yang ngejalanin.
Ya, bisnis bisnis gitu lah.
Maksudnya bisnis apa aja, yang penting jadi uang.
Mungkin karena Bang Lamot sudah tua, jadinya cepat capek.
Urang pikir oge kitu.
Tadinya saya sama Saeb mau bisnis lagi, tapi setelah ngomong-ngomong nggak cocok, bisnisnya nggak jadi.
Terus nggak taunya ada orangnya dia yang keluar.
Rosa itu jadi dekat sama saya.
Terus dia balik lagi sama Saeb.
Tadi sebelum nyari sayap sama Rosa, kamu bilang Rosa butuh bantuan kamu.
Saya kan udah bilang, saya udah lupa sama Dija.
Setahun lebih kamu ngejar Diza.
Ngarep bakal nikah sama Diza.
Dija udah nolak saya.
Hatur nuhun, Neng.
Belum juga setengah hari.
Padahal bahela orang supir truk.
Sekali jalan bisa 2 hari 2 malam dari Jakarta ke Medan.
Terus balik deui dari Medan ke Jakarta.
Itu faktor umur, Bang.
Tapi abangnya bisa turun mesin.
Kita cari Rosa lagi yuk.
Aku nggak tahu.
Kerja ke mana aja, di mana aja, persoalannya akan sama.
Aku gak bakal diterima karena pernah jadi copet.
Ketangkep, terus masuk penjara.
Kamu jangan pesimis.
Kamu bilang kamu merasa gak bakat jadi copet.
Itu namanya pesimis.
Kamu harusnya optimis.
Ada satu teori tentang bakat yang bunyinya kurang lebih sebagai berikut.
Sisanya kerja keras.
Yang dimaksud dengan kerja keras di sini.
Tiada lain dan tiada bukan.
Termasuk di dalamnya adalah belajar dan berlatih.
Belajar itu maksudnya kamu harus mengerti teorinya.
Sedangkan berlatih adalah mempraktekannya.
Kita jangan jalan terus.
Kita harus duduk dulu sebelum telapak kaki kita tambah lebar.
Mama kan tahu kita mau main.
Kenapa gak ngasih uang jajan ya?
Mama kan taunya kita mau main.
Kalau mau jajan.
Masa main aja, gak jajan?
Kan tadi dikasih jajan buat sekolah.
Harusnya dikasih juga buat main.
Pasti dia jelek jelekin saya.
Jangan dianggap dia memang suka jelek jelekin saya.
Kamu tahu sebabnya apa?
Karena dia lebih jelek dibanding saya.
Jangan di pinggir jalan.
Di tempat sepi tapi suka ada yang lewat.
Kakak jangan bawel.
Masa baru bilang mau sekali udah dibilang bawel?
Ya udah kita pulang lagi aja biar bisa minum.
Masa baru juga pergi main udah pulang lagi?
Waktu interview, kamu bilang gak punya cowok.
Sekarang gimana? Udah ada?
Kamu suka cowok yang kayak gimana?
Pasti yang ganteng.